Saudara, perbincangan Presiden Joko Widodo, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, dan Menko Marinvest Luhut Binsar Panjaitan di konferensi tingkat tinggi ke-10 World Water Forum yang digelar di kawasan Nusa Dua Bali menyita perhatian.
Sebelumnya Jokowi sempat mengenalkan Prabowo pada perwakilan negara-negara yang hadir sebagai Presiden terpilih Republik Indonesia.
Dalam forum yang mengkritisi krisis air, Jokowi, Prabowo, dan Luhut terekam tengah berbincang santai.
Dalam forum itu, empat isu utama dibahas oleh Parlemen Global terkait masalah air, yakni akses terhadap air dan sanitasi sebagai faktor penentu dalam pencapaian Sustainable Development Goals atau SDGs.
Praktik inovatif untuk manajemen air yang inklusif, air sebagai inti dari aksi iklim, serta diplomasi air dan kerjasama untuk perdamaian.
Sebelumnya Luhut mengatakan bahwa dirinya siap menjadi penasihat untuk menantu Prabowo Subianto.
Selaku calon presiden terpilih dalam pemilu 2024. Berbicara soal bangsa dan negara, ya, nah, walaupun di forum yang tidak terlalu serius.